Crazy Rich Malang sekaligus pemilik brand Juragan 99 Gilang Widya Pramana.
Membantah tudingan bahwa kekayaannya merupakan hasil tindak pidana pencucian uang.
Mereka menyebut semua yang diraihnya merupakan usaha sendiri.
Gilang juga mengungkapkan pesawat bertuliskan J99 yang sering ia pamerkan bukanlah miliknya.
Pesawat tersebut hanyalah sebuah kontrak kerjasama.
Saat ini kerjasama telah berakhir dan stiker J99 telah dicabut dari jet pribadi tersebut.
Gilang Widya Pramana menyatakan pihaknya tidak ingin menanggapi tentang isu-isu yang beredar di luar.
Dan menyerahkan segala proses hukum kepada kuasa hukumnya.
Apa? Ya, dan silakan saja juga bertanya ke yang bersangkutan. Yang pasti saya tidak pernah menanggapi, saya tidak pernah mau berkonflik dengan siapa pun. Biarkan orang berkata jelek tentang saya, berkata buruk tentang saya, menjatuhkan saya, tapi saya tidak pernah menanggapi dan tidak akan pernah membalas juga. Guru Indra Kenz yang bernama Fakar Suhartimi Pratama dan tiga anak buahnya dilaporkan ke Polda Sumatera Utara.
Oleh empat orang korban kasus dugaan penipuan investasi bodong binary option melalui aplikasi Binomo pada Selasa.
Korban mengaku tergiur dengan kemudahan mendapatkan uang yang dipromosikan para terlapor lewat media sosial.
Penasehat hukum para korban penipuan investasi bodong binary option melalui aplikasi Binomo,
Sudah menghimpun 400 korban lainnya dengan tingkat kerugian yang bervariasi hingga miliaran rupiah.
Para korban lainnya akan segera membuat laporan yang sama ke Polda Sumut.
Selasa siang, pesinetron Rizky Billar mengembalikan uang 10 juta yang ia terima dari tersangka penipuan.
Investasi binary option aplikasi Quotex, Doni Salmanan, sebagai hadiah pernikahannya.
Dalam pemeriksaannya, Rizky Billar dicecar sebanyak 19 pertanyaan oleh penyidik Bareskrim Polri.
Rizky juga mengaku belum mengenal latar belakang Doni Salmanan sebelumnya.